Pernyataan Presiden Republik Indonesia ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono terkait unjuk rasa 4 November.
Mendapat tanggapan dari Ketua DPR Ade Komarudin.
Menurut Ade Komarudin, pernyataan itu selayaknya direspon positif bagi peningkatan pengamanan unjuk rasa.
Ade Komarudin menilai apa yang disampaikan oleh SBY dilatar belakangi oleh pengalamannya.
Sebagai pemegang sejumlah jabatan strategis seperti Menko Polhukam dan juga Kepala Staf Teritorial TNI.
Saat masih aktif di tentara.
Oleh karenanya Ade menganggap pernyataan SBY layak diterima sebagai masukan positif.
Untuk aparat keamanan dalam menjaga kondisivitas aksi unjuk rasa mendatang.
Ya, Pak SBY semua orang tahu beliau mantan presiden dua periode.
Dengan segudang pengalaman dan pengetahuannya tentang negeri ini.
Tentu dengan berbagai jaringan yang punyainya tidak sembarangan bicara.
Saya kira dalam situasi seperti ini tuding menuding itu ya terjadi.
Dan saya kira bukan hanya opini isu seperti yang terjadi kepada Pak SBY saja.
Kepada yang lain juga ada.
Jadi sekali lagi kita tidak boleh reaktif dan sekali lagi semua orang harus menahan diri.